Pernahkah Anda membayangkan Floyd Mayweather Jr. bertarung dengan Brock Lesnar, sang juara WWE?
Melalui ajang bela diri campuran, para petarung dari latar belakang disiplin apa pun memang bisa saling berjumpa.
Dan pertarungan-pertarungan seperti apa pun bisa saja terlaksana.
Tapi itu hanya terjadi di atas kertas. Tak semua petarung bisa dengan mudah menguasai teknik bela diri campuran.
Ya kita ya sadar diri aja lah gitu kan, soalnya kan olahraga ini berat, mesti ngangkat-ngangkat orang, mesti banting-banting, mesti mukul. Jadi ya itu nanti berdasarkan ke kesadaran sendiri aja. Yang membedakan seni bela diri campuran atau mixed martial arts dengan olahraga lainnya adalah teknik-teknik pertarungan bela diri tersebut.
Misalnya saja stand up dan ground fighting, dua teknik dasar yang dipakai dalam pertarungan MMA.
Stand-up adalah pertarungan sambil berdiri menggunakan teknik-teknik seperti meninju, menendang, atau mengunci.
Sementara ground adalah ketika petarung berupaya membanting lawan dan menguncinya hingga menyerah.
Seorang petarung pun harus mempersiapkan diri dengan baik sebelum bertarung.
Lebih ke kondisional aja sih.
Jadi kalau misalkan lagi main gitu tergantung lihat lawan juga.
Jadi mana lebih yang lebih ingin dilakukan, jadi lebih suka apa, lebih menguntungkan stand up atau ground gitu.
Jadi lihat posisi lawan juga.